Terhadap terdakwa yang dijatuhi pidana, maka berdasarkan ketentuan pasal 222 ayat 1 KUHP.
Haruslah dibebani untuk membayar biaya perkara yang besarnya akan disebutkan dalam amar putusan ini.
Mengingat pasal 340 KUHP, junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP, dan pasal 49 junto pasal 33 Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2006.
Tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 tentang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP, Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1981 tentang Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana atau KUHP.
Serta peraturan hukum lain yang bersangkutan.
Menyatakan terdakwa Ferdy Sambo.
SH SIK MH telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana.
Turut serta melakukan pembunuhan berencana dan tanpa hak melakukan tindakan yang berakibat sistem elektronik tidak bekerja.
Sebagaimana mestinya yang dilakukan secara bersama-sama.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa tersebut oleh karena itu dengan pidana mati.
Tetap berada dalam tahanan.
Menetapkan barang bukti tetap terlampir dalam berkas dikembalikan kepada penuntut umum untuk digunakan dalam perkara lain.
Menetapkan terdakwa tetap berada dalam tahanan.
Demikian membebani pula terdakwa untuk
Membebani.
Biaya negara dibebankan kepada biaya.
Membiayai perkara dibebankan pada negara.